Yang pegel itu baru mulai kerasa tuh di bekas suntikannya tapi ya. Tapi cuma di situ doang pegelnya.
Maksudnya bukan pegel badan gitu, cuman di sini doang.
Kayak efek kayak pegel bekas disuntik aja.
Pas pertama kali suntik nggak kerasa.
Melalui unggahan di Instagram story-nya, vokalis Benoa ini membagikan pengalaman vaksinasi COVID-19 yang dijalaninya.
Ariel mengatakan merasakan sedikit pegal di bagian lengan bekas penyuntikan.
Namun hanya di bagian lengan saja, bukan pegal di seluruh badan.
Sebelumnya pada Kamis siang 14 Januari 2020, bersama Risa Saraswati dan sejumlah pejabat daerah di Kota Bandung,
Ariel menerima vaksin COVID-19 di Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak RSKIA Kota Bandung.
Ariel disuntik vaksin dengan didampingi oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bersama Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana.